Dan itu berkeliaran.
Bisa dikatakan ini kebobolan dulu nggak, Pak? Saya kira.
Tidak, tidak, tidak.
Mudah-mudahan ini setelah selesai operasi beliau ini tanggung jawab, insya Allah dapat sembuh kembali.
Pak, yang disoroti sekarang kan soal keamanan sejumlah pejabat negara, bahkan oleh media-media internasional, gimana Pak terkait hal ini? Ya.
Kita sendiri juga mengetahui memang kepolisian, Densus, dan BIN itu memang selalu memperingatkan adanya gejala-gejala itu.
Masih dilakukan operasi, jadi belum tahu nanti kalau sudah selesai baru di.
Ini kan masuk di kamar operasi, tentu tidak bisa kita masuk. Ya, nanti kalau udah selesai supaya datanya jelas. Kalian habis ini bongkar yang belakang. Mungkin 2 jam lagi itu. Kalian monitor. Pandu.
Bongkaran yang depan. Kita masyarakat mendoakan aja.
supaya datanya jelas